Pemerintah berupaya menjadikan Indonesia sebagai negara dengan industri halal.
Yang mampu bersaing dengan berbagai negara seperti Malaysia, Arab Saudi, dan Uni Emirat Arab.
Hal tersebut terlihat dari data Compound Annual Growth Rate atau CAGR tahun 2019.
Di mana Indonesia masuk dalam lima besar konsumen yang menggunakan produk halal di beberapa sektor.
Sekretaris Jenderal Kementerian Perindustrian Dodi Widodo menjelaskan. Bisa bersaing kalau selalu
Sejumlah sektor akan menjadi fokus utama dalam pengembangan industri halal.
Yaitu makanan, minuman, fashion, kosmetik, dan juga sektor farmasi.
Nah, sekarang tadi mode fashion kita kalah sama Turki. Insya Allah dengan pasar kita dan kemampuan desainer kita bisa kita susul.
Untuk makanan minuman juga. Untuk kosmetik misalnya kita punya Paragon Group, Wardah, itu sekarang udah mendunia.
Obat-obatan seperti itu, insya Allah.
Kalau sekarang kita masih masuk 10 besar di bawah mereka.
Nggak ada masalah. Yang jelas nanti kita di ujungnya kita.
Sebagai langkah awal, pemerintah telah membangun kawasan industri halal di tiga wilayah.
Yaitu Modern Cikande Industrial di Serang, Banten, Safe and Lock Halal Industrial Park di Sidoarjo.
Direktur Eksekutif Komite Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah Venjera Harjo menjelaskan.
Saat ini pemerintah perlu memikirkan bagaimana membangun ekosistem perekonomian.
Syariah dalam upaya mendukung industri halal.
Mulai dari regulasi, teknologi, serta meningkatkan kesadaran masyarakat mengenai potensi produk halal.
Perimbangan ini memang menjadi sesuatu yang baik buat kita karena ke depannya memang daya saing kita ditentukan.
Oleh bagaimana kita bisa bersaing secara baik di pasar luar negeri ya.
Mulai dari bagaimana kita mempercepat proses.
Sertifikasi halalnya. Bagaimana kita membuat sertifikasi halal itu sesuatu yang tadi disebutkan.
Cukup pakai satu alat, tapi terus kemudian sudah ketahuan dia ada barang-barang yang tidak diinginkan apa tidak. Halal atau haram. Itu.
Saya kira itu juga satu teknologi yang sudah di depan mata.
Indonesia berpeluang membangun industri halal sebagai langkah peningkatan ekonomi.
Diharapkan kolaborasi serta kerjasama seluruh pemangku kepentingan.
Serta masyarakat dapat terwujud industri halal yang berdampak positif bagi perekonomian Indonesia.